Kementerian Keuangan akan segera memilih Direktur Jenderal Pajak baru yang telah diajukan kepada Presiden Joko Widodo.
Ada tiga orang nama yang sudah dikantongi oleh Presiden.
Presiden Joko Widodo akan menentukan nama pengganti Ken Dwi Jugiasteadi.
Ia akan pensiun dari posisi Direktur Jenderal Pajak Desember ini.
Ada tiga nama yang menjadi pertimbangan.
Mereka adalah staf ahli Menteri Keuangan bidang Kepatuhan Pajak, Suryo Utomo.
Dirjen Pengelolaan Pembiayaan Dana Risiko Kementerian Keuangan Robert Pakpahan.
Dan staf ahli Menteri Keuangan Bidang Peraturan dan Penegakan Hukum Awan Nurmawanu. Kedua, ayo wujudkan RUU.

Sumbernya, Anda coba berapa jumlahnya? 3 item, oke. Berapa jumlah 100, 100 betul.
Sumber, oh ini dari deposito, cairkan itu.
Nama-nama yang dicalonkan itu adalah figur-figur yang mempunyai pengalaman.
Figur-figur yang mempunyai kompetensi dan mempunyai kapasitas untuk memimpin Direktorat Jenderal Pajak.
Kita serahkan sepenuhnya kepada Bapak Presiden sebagai kepala pemerintahan.
Untuk memilih sendiri.
Mana yang sesuai dengan pilihannya presiden.
Dan kita di DPR hanya bisa menerima dan akan memberikan dukungan.
Bagaimana pelaksanaan tugas itu bisa berjalan dengan baik.